Penurunan jumlah ponsel yang dipasarkan selama 2018 lalu ternyata tak berdampak pada pemasukan dari penjualan aplikasi ponsel.
Dan jika kita berbicara pemasukan, ini otomatis yang akan dihitung ialah cuan.
Dan dalam hal ini ada dua toko aplikasi yang bersaing secara ketat, apalagi kalau bukan App Store dan Play Store.
Dan berdasarkan laporan lembaga riset pasar aplikasi Mobile Sensor Tower,
Anda dan saya pasti menjadi salah satu kontributornya.
Dan kita akan melihat bagaimana sebenarnya data lebih detail mengenai hal ini.
Kita akan melihat terlebih dahulu dari pangsa smartphone di dunia.
Secara global, basis pengguna Android memang jauh lebih besar dibandingkan iOS.
Mempercayakan gawainya itu kepada Android.
Atau ini otomatis Play Store yang akan menjadi andalan untuk mengunduh aplikasi.
Kita akan melihat terlebih dahulu jenis aplikasi apa yang paling banyak diunduh sepanjang tahun 2000.
Dan dari total pendapatan kedua toko aplikasi ini yang mencapai 778 triliun rupiah atau setara dengan 54,7 miliar US dollar.
Jika dijabarkan masing-masing, App Store memperoleh sekitar 33,2 miliar dolar Amerika Serikat.
yang setara dengan Rp472 triliun
Sedangkan Play Store itu mendapatkan 21,5 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 306 triliun.
Dan keduanya mengalami peningkatan dibandingkan pendapatan tahun lalu.
Dan kalau kita perhatikan memang aplikasi game masih menjadi primadona.
Mungkin memang kebanyakan orang masih membutuhkan hiburan sehingga aplikasi yang paling banyak diunduh yaitu aplikasi game.
Namun merilis laman mobileaction.com terdapat beberapa catatan dari kedua toko aplikasi ini.
Yang pertama ialah di Play Store, ini merupakan salah satu ekosistem bisnis yang sangat menguntungkan bagi para developer.
Karena proses verifikasinya sangat cepat.
Sehingga bagi Anda yang mengembangkan aplikasi akan sangat mudah sekali untuk mengunggah aplikasinya.
Sehingga ramah bagi pengembang untuk membagikan karyanya.
Dan selanjutnya ialah aplikasinya gratis.
Ini juga yang menyebabkan banyaknya ragam aplikasi yang disediakan bagi pengguna Android.
Hingga bisa mengungguli aplikasi yang dimiliki oleh App Store yang dimiliki oleh iOS. Seperti
Sementara bagi Anda yang saat ini mungkin menggunakan App Store dan juga seorang developer,
Verifikasinya pasti lama.
Dan hal ini ditujukan untuk keamanan pengguna aplikasi bagi pengguna iOS.
Dan selanjutnya juga aplikasi yang disediakan oleh App Store ini kebanyakan berbayar karena keamanan yang dijual.
Aplikasi yang tersedia memang lebih banyak yang berbayar.
Dan secara total nilai pemasukan keduanya itu mencapai 71,3 miliar US.
Atau sekitar 1.014 triliun rupiah.
Pemasukan kotor App Store jumlahnya mencapai 657 triliun rupiah.
Sementara Google Play Store mencapai 355 triliun rupiah.
Saya nggak ingin memakai kata hanya di sini karena ini jumlah yang sangat banyak, 355 triliun rupiah.
Dan juga ada sebuah catatan di sini yang dikeluarkan oleh laman mobileaction.com.
Keterbatasan Google yang tidak dapat diakses di Tiongkok bisa menjadi salah satu penyebab.
Dan inilah kenapa.
Pemasukan yang dimiliki oleh Play Store jauh lebih kecil dibandingkan oleh App Store.
Dan siapa pun yang lebih baik itu menjadi hal yang sangat subjektif baik bagi pengembang maupun pengguna aplikasi.
Namun dengan beberapa data yang kami himpun, Anda dapat menyimpulkan sendiri kira-kira toko aplikasi mana yang terbaik.